Ah, sini. Kalau
Mama cerita, kamu pasti.
Kenapa? Ya kayaknya Mama Dewi udah nggak suka sama
Malila ada di sini.
Pengaruhin semua orang. Sita, Nini Alima, Oma.
Tinggal sedikit lagi kan?
Dikuras habis semuanya sama dia.
Terus kalau nggak bisa bayar lagi gimana?
Saya mesti cari ke mana?
sedikit ke bau ini
adik kita sudah sobre air dengan sate ini
beberapa jenis gape geraknya
Satu ini pasti udah cukup. Pasti udah cukup untuk Maya.
Maafin Tanti ya, Ma. Tanti terpaksa.
Saya mau jual kalung ini, kira-kira berapa ya, Mbak? Coba saya timbang dan periksa dulu ya.
Lagi beli perhiasan, Jeng. Lagi ngapain sih, Tan? Enggak, cuma lihat-lihat aja. Beli gelang.
Baru. Nggak ada yang baru di sini, nggak ada yang bagus-bagus. Kita lihat toko sebelah.
Dulu aku belum lihat. Ibu, ini kalungnya sudah saya periksa. Ini kan kalungnya Mama, Tan. Ini Tanti.
Aku hafal banget, liatin tuh berliannya. Berliannya aku hafal. Kan belinya sama aku. Kamu mau jual kalung mama?
Kenapa sih mesti ngomong-ngomong sih? Aku akan bilangin ke Mama, Tanti. Selama ini kan kamu selalu nomor
Satuin sama mama. Enak aja. Ternyata mama nggak tahu kalau anaknya juga tukang nyolong. Aku mau kasih.
Tahu Mama. Ya, aku mau ngaduin ke Mama. Indi, tunggu, Indi jangan, Indi. Anak-anak, sekarang kita mulai ya belajarnya.
Pinter ya udah kamu bisa nemenin Mama. Yuk. Dewi udah merebut Lara dari aku. Tapi aku nggak akan
Ngebiarin Dewi juga ngerebut Sita.

Kenapa?
Sita ini kan.
Anak mama juga. Sita, sini. Kalau mama cerita, kamu pasti akan
Belain Mama Dewi.
Emangnya Mama Dewi kenapa? Ya kayaknya Mama Dewi udah nggak suka Mama Lila ada di sini.
Dia udah nggak suka. Katanya Mama Lila suka pengaruhin semua orang. Sita, Nini Alima.
Oma, Oma Tanti, Eyang Uyut, Papa Sita. Mama Lila udah gak kuat, Sita, jadi Mama Lila mau pergi aja.
Oh, mau pergi aja.
Mama, jangan pergi, Ma. Nanti Sita dia yang bilang ke Mama Dewi.
Jangan, jangan sayang, jangan, jangan ya. Mama Lila nggak pengen buat suasana jadi lebih gimana. Lagian Sita udah
Nurut lagi sama Mama. Sita udah nggak sayang sama Mama Lila. Jadi lebih baik Mama Lila aja yang pergi dari sini.
Ibu dengar pembicaraan kamu sama Sita. Ibu benar-benar
Nyangka ternyata selama ini kamu yang menjauhkan Sita dari Dewi. Tadinya ibu pikir kamu tuh Udah cukup, Bu.
Cukup. Ibu nih mau bicara apa sih? Gini deh, kalau ibu mau ngomong sama saya, ya udah, kita jalan aja, tapi
Kamu mau coba jual perhiasan mama ini?
Enggak, bukan gitu.
Udah jelas-jelas aku kan yang mergokin kamu.
Udah ngaku aja kenapa sih?
Kalau memang kamu nggak ngambil, kenapa kalung ini ada di tangan kamu?

jangan lupa like subscribe subscribe
Kok saya dituduh-tuduh terus sih, Bu?
Eh La, ibu yang mestinya udah gak sabar sama kamu, tau nggak?
Kamu tuh apa-apaan sih? Hah?
Ngomong depan Sita bilang mau pergi segala.
Padahal sebenarnya enggak kan?
Terus apa maksud kamu memfitnah Dewi depan Sita?
Maunya kamu apa sih?
Lah, dulu ibu tuh percaya banget sama kamu, tau nggak?
Tapi sekarang enggak.
Karena kedok kamu sudah terbongkar.
Kamu pikir nggak tahu ya?
Kalau ibu nggak tahu kalau Lara itu adalah anak kamu.
Lara itu anak kamu kan?
Kata siapa Lara itu anak aku?
Udahlah Lila, kamu mau nyembunyiin kayak apa?
Lama-lama juga pasti akan ketahuan.
Ibu teh tahu dari sumber yang terpercaya, tahu nggak?
Kalau kamu pengen ngebuktiin omongan kamu.
Sok, pergi aja ke rumah sakit sama si Lara.
Kamu tes DNA, coba, berani nggak?
Oh, jadi ibu nantangin saya gitu?
Iya, kenapa enggak?
Gak nyangka ya, ibu sama anak sama gila.
Dengar ya, Bu.
Dan sebelum Ibu ngancurin saya, saya akan ngancurin Dewi duluan.
Oh, kamu ngancem?
Ibu mah nggak takut lah, nggak takut.
Udah, Bu, lebih baik Ibu keluar aja.
Karena saya nggak sudi lama-lama deket sama orang yang nggak tahu terima kasih kayak ibu.
Ibu lupa ya, siapa yang rawat Sita bertahun-tahun?
Saya, bukan Dewi.
Dan saya nggak pernah minta apa-apa dari ibu.
Nggak dianggap sama sekali.
Udah, Ibu keluar aja deh.
Kamu pikir Ibu sudi deket sama perempuan jahat kayak kamu? Hah?
Ingat ya, kalau kamu berani macam-macam sama Dewi,
Ibu nggak akan tinggal diam.
Kamu dengar itu?
Udah deh, nggak usah banyak omong, Bu.
Saya capek dengan omongan ibu sama Dewi.
Udah mendingan Ibu keluar aja.
Tunggu apa lagi?
Dasar perempuan kurang ajar.